Ya, melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan putra Mbah Mun, Taj Yasin Maimun atau Gus Yasin, yang juga merupakan Wakil Gubernur Jawa Tengah. Assalamualaikum, Gus Yasin.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Mas.
Ya, pertama-tama kami mengucapkan ikut berduka cita sedalam-dalamnya atas wafatnya Mbah Mun. Yang ingin saya tanyakan adalah kapan pertama kali kabar ini Anda terima terkait dengan wafatnya Mbah Mun?
Ya, tadi pagi kebetulan saya dapat tugas dari kantor ke Jakarta, perjalanan pesawat dari Semarang jam 7.
Di pesawat saya buka apa, mau turun ke pesawat itu saya buka WA, ada kabar dari Mekah bahwa Mbah Maimun kritis.
Saya telepon yang ngasih kabar, cuma tadi memang nggak ada sambungan.
Adanya suara hanya cuma tangisan saja.
Lalu selang beberapa menit dikabarkan bahwa Kiai Maimun sudah tidak ada, sudah meninggal.
Iya, sebelum berangkat ke Tanah Suci, apakah Mbah Mun ini gerah atau sakit atau memang faktor usia?
Ya, kalau sakit beliau banyak sebenarnya sih.
Sejak usia.
Itu diabetes sudah punya, darah tinggi, ada macam-macam.
Cuman sampai sekarang memang beliau mengkonsumsi obat sejak usia 14.
Jadi kemarin berangkat itu masih sehat.
Nggak ada masalah apa-apa.
Dan tadi malam kita masih kontak sama teman-teman di Mekah yang menyatakan beliau sehat, nggak ada masalah, nggak ada keluhan.
Oke, saat ini yang mendampingi Mbah Mun siapa?
Ya, beliau saat ini didampingi sama istri beliau, sama santri ada tiga.
Dan sudah ada kabar kapan Mbah Mun akan dimakamkan dan juga dimakamkan di mana begitu?
Ya, tadi kita ucapkan terima kasih kepada Pak Presiden, kepada pemerintah.
Tadi saya langsung ditelepon sama Pak Presiden untuk menanyakan mau dimakamkan di mana.
Kami keluarga sudah memutuskan untuk dimakamkan di Makkah, tepatnya di makam di Mekah.
Dan apakah ada rencana untuk menggelar doa bersama di pondok pesantren di Rembang atau seperti apa rencana keluarga yang ada di Jawa Tengah, Gus?
Yang ada di keluarga Jawa Tengah tentu kami biasa nanti melakukan doa bersama.
Ada tahlil, khataman.
Ini sampai saat ini pun para santri sudah mulai membaca Al-Quran, menghatamkan Al-Quran di komplek masing-masing.
Ada rencana perwakilan keluarga yang akan berangkat ke Mekah, Gus, untuk pemakaman?
Kami untuk pemakaman kayaknya sudah tidak mungkin karena nanti dimakamkan habis duhur.
Habis sholat zuhur saat ini sudah dimandikan, sudah dibawa ke Masjidil Haram untuk nanti menunggu sholat zuhur.
Disolatkan di sana.
Kapan terakhir Gus Yasin bertemu secara langsung dengan Mbah Mun?
Ya, saya ketemu terakhir tanggal 28 karena kebetulan saya yang mengantarkan beliau sampai ke pintu masuk pesawat.
Mbah Mun termasuk sosok yang sering memberikan pesan, petuah, dan juga nasihat.
Adakah nasihat terakhir atau petuah terakhir yang disampaikan Mbah Mun kepada Anda, Gus?
Saat terakhir saya diwasiatin beliau untuk selalu menjaga negara Republik Indonesia ini.
Kesatuannya harus dijaga, harus bisa sinkron dengan Pak Presiden dalam hal ini, yaitu pemerintah pusat.
Harus kita dukung.
Sebagai putra, terakhir pertanyaan saya sebagai seorang putra, bagaimana Anda memandang sosok Mbah Mun ini sebagai ayah?
Dan juga sebagai tokoh agama begitu.
Yang pertama saya memandang sebagai orang tua, saya berterima kasih punya orang tua yang sangat peduli kepada putra-putranya.
Karena peduli kepada santri, masyarakat, dan sebagainya. Masih.
Di usianya yang ke-90 sebelum berangkat beliau masih memikirkan bagaimana umat.
Muslim, bagaimana orang Indonesia, warga Indonesia harus sejahtera.
Harus memikirkan bagaimana kebersamaan itu ada, itu selalu ditanamkan.
Dan beliau selalu berwasiat kepada kami, putra-putranya, ya, untuk selalu mengajar kepada masyarakat.
Gus Yasin, saya juga ini CNN Indonesia baru saja menerima gambar gitu terkait dengan kedatangan.
Jenazah Mbah Mun begitu sedang dibawa oleh sejumlah kerabat dan juga sejumlah pejabat yang ada di sana.
Untuk tampak tadi Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin. Sejauh ini koordinasinya bagaimana, Gus, dengan pihak yang ada di Mekah sendiri?
Kebetulan di sana ada ponakan beliau, adik saya, adik sepupu yang kebetulan belajar di sana.
Dan sekarang mendampingi beliau terus.
Keponakan juga baru nyampe kemarin, baru nyampe di Makkah.
Kita selalu komunikasi, kita pantau sudah bagaimana prosesinya, pemberangkatan dan lain sebagainya.
Dan ada para kiai yang kebetulan mendampingi beliau.
Jadi kita selalu komunikasi.
Mbah Mun ini memang selalu dikenal sebagai tokoh yang cukup istiqomah untuk menjalankan ibadah haji.
Mungkin bisa dikatakan hampir setiap tahun selalu berusaha untuk menunaikan ibadah haji.
Mungkin ada alasan tertentu.
Kenapa Mbah Mun selalu berupaya untuk dalam setiap tahun selalu istiqomah untuk berusaha untuk menjalankan ibadah haji?
Sebenarnya setiap tahun beliau melakukan ibadah haji itu setelah tahun 2000-an. 99.
Sampai sekarang memang beliau setiap tahun melakukan ibadah haji, hanya dua kali beliau tidak berangkat haji sejak tahun.

Ke tahun kemarin karena.
Beliau sebenarnya sudah mau haji.
Karena apa, jatuh, ada yang kurang sehat sehingga digagalkan.
Pada hari tahun ini beliau benar-benar ingin haji.
Tapi memang berbeda dengan yang biasanya.
Kalau biasanya beliau hanya berangkat gitu aja.
Untuk tahun ini terakhir sebelum keberangkat ke bandara saya dipanggil di kamar.
Semacam wasiat, ada lemari saya ini, barang-barang saya.
Jangan dibuka, kuncinya sudah saya titipkan ke kakak pertama.
Anak pertama beliau, jangan sampai dibuka dulu.
Boleh dibuka kalau saya sudah meninggal.
Itu pesan wasiat-wasiat beliau.
Beliau di sana motivasinya beliau hanya mendoakan.
Bukan hanya saya, tetapi banyak orang yang mendengarkan doa-doa beliau.
Beliau selalu mendoakan semoga negara Indonesia ini aman, negara yang sejahtera, masyarakatnya rukun.
Itu selalu diucap, didoakan dan murid-muridnya selalu dijaga oleh Allah. Gitu.
Itu yang didoakan beliau setiap beliau melakukan ibadah haji.
Oke, baik. Terima kasih Gus Yasin sudah bergabung bersama CNN Indonesia pada siang hari ini.
Saya boleh minta ya, saya atas nama keluarga minta mohon maaf atas ayahanda.
Mbah Maimun mungkin selama hidupnya ada kesalahan-kesalahan, saya mohon diikhlaskan, didoakan.
Dan semoga kita bisa meneruskan perjuangan beliau untuk menjaga.
Negara Republik Indonesia ini. Amin.
Terima kasih Gus Yasin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.